Kebakaran hebat melanda belasan rumah warga dan kios pedagang makanan di Gambir, Jakarta Pusat Jumat siang.
Kobaran api dengan cepat melahap rumah warga di Jalan Citarum, Gambir ini.
Kencangnya tiupan angin serta banyaknya bahan yang mudah terbakar.
Membuat api mudah menjalar ke sejumlah kios makanan di kawasan tersebut.
Besarnya api yang berkobar membuat sejumlah warga panik dan berupaya menyelamatkan harta benda mereka.
Api baru bisa dipadamkan 1 jam kemudian setelah 14 unit mobil pemadam kebakaran diterjunkan ke lokasi.
Tidak ada korban jiwa dalam musibah kebakaran ini.
Dan penyebab kebakaran masih dalam penyelidikan kepolisian sektor Gambir.
Udah gue langsung nyari, oh, ternyata apinya dari sini nih, yang deket apa, yang udah parah banget deh bakar. Warteg apa apa, Bang? Di rumah warga, rumah warga. Rumah warga terus? Akhirnya gue nolongin yang ada dulu.
Kita ada panti jompo satu orang kan, Letun, biar gimana bisa keluar dulu kan.
Untuk masalah api gue nggak tahu. Nah, udah gue keluarin semua barang-barang udah.
Ada ledakan nggak sih, Bang?
Tadi, Bang? Nggak ada ledakan. Gue ngeliat.